Calon haji korban penipuan di Filipina tiba di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Pada pukul 11 waktu Indonesia Tengah, setelah serah terima dari Duta Besar Indonesia untuk Filipina, Johnny Lumintang.
Kepada Gubernur Sulawesi Selatan Syahrul Yasin Limpo.
Korban tersebut dipersilakan kembali ke keluarganya.
Calon jemaah haji asal Kabupaten Luwuk Timur, Sulawesi Selatan ini.
Tak kuasa menahan tangis ketika bertemu kembali dengan keluarganya.
Yang sudah menanti sejak Minggu pagi.
Sudah lebih dari 2 pekan calon haji Indonesia ini tertahan di Filipina.
Karena kedapatan menggunakan dokumen ilegal dan kuota haji Filipina.
Mereka berasal dari sejumlah daerah seperti Kota Makassar, Kabupaten Barru, Kota Parepare, dan Kabupaten Luwuk.
Dari keterangan salah satu jemaah haji, ia harus membayar lebih dari 120 juta rupiah.
Agar bisa berangkat.
Berikut ini wawancara kami dengan salah satu korban.
Karena saya dengar dari mulut ke mulut katanya bisa memberangkatkan tahun ini.
Jadi saya coba telepon itu malam, akhirnya besoknya tanggal 15 saya pembayaran lunas.
Tanggal 21 berangkat ke Filipina ambil rekomendasi haji.
Itu 21 apa? 21 Mei.
Oke, berapa biaya yang dikeluarkan? 9.000.
Itu artinya lebih dari 100 juta ya.
Bentuk pertanggungjawaban dari travelnya sendiri?
Ya, insya Allah dia akan bayar, kasih kembali dananya apabila kita meminta.
Sudah ada jaminan?